Penyembelihan hewan kurban pada Hari Raya Idul Adha 10 Zulhijjah.
Dilakukan setelah sholat Id dan selama 3 hari.
Yaitu 11, 12, dan 13 Zulhijjah.
Biasanya pemotongan hewan kurban dilakukan di tempat-tempat.
Yang sudah ditentukan oleh pemerintah setempat maupun pihak masjid.
Tetapi pandemi COVID-19 membuat pemotongan hewan kurban tahun ini.
Akan berbeda dari sebelumnya.
Majelis Ulama Indonesia MUI Provinsi Jawa Barat.
Mengeluarkan panduan penyembelihan hewan kurban di tengah pandemi COVID-19.
Selain memerhatikan syarat-syarat kehalalan penyembelihan.
Juga harus memenuhi protokol kesehatan.
MUI, panduan mengenai penyembelihan hewan kurban.
Secara syara harus terpenuhi, kemudian secara protokol kesehatan harus dijaga.
Sebab itu kewajiban agama menjaga jangan sampai terkena virus atau terkena penyakit.
Sehubungan dengan pandemi COVID-19.
Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Provinsi Jawa Barat.
Telah menerbitkan surat edaran kesiapan pengawasan kesehatan hewan.
Menjelang Hari Raya Idul Adha.
Surat edaran tersebut meminta agar dinas terkait di kabupaten kota.
Untuk melaksanakan pengawasan dan pelayanan pemeriksaan kesehatan hewan.
Di tempat-tempat beresiko.
Tetap melaksanakan kegiatan vaksinasi sesuai jadwal.
Dan tetap melaksanakan pemotongan hewan kurban.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Untuk mencegah COVID-19 bagi semua orang yang terlibat.
Kita sudah menyediakan kurang lebih 27.250 vaksin.
Di 8 kabupaten, di antaranya ada kota Kabupaten Bekasi.
Depok, Kota Kabupaten Bogor, kemudian Karawang, Subang, dan Purwakarta.
Nah, ini sudah dilaksanakan dan ini 4 minggu sebelum tanggal 31.
Sudah selesai dan sekarang sudah selesai dilaksanakan.
untuk mencegah covid sembilan belas
Untuk menjamin kesehatan hewan dan daging.
Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Provinsi Jawa Barat.
Mengerahkan sekitar 700 dokter hewan.
Yang akan melakukan pengawasan dan pemeriksaan.
Sebelum penyembelihan dan setelah penyembelihan. Zayul Haq, Kavijati, Bandung.